Bagaimana kondisi terkini di Cianjur? Bergabung produser lapangan Rizka Rizlia.
Selamat malam, Rizka.
Rizka, bisa Anda jelaskan lokasi tempat Anda berada dan bagaimana kondisi terkini di sana?
Ya, selamat malam Tiffany.
Saat ini saya sedang berada di RSUD Sayang, Kabupaten Cianjur.
Di mana bisa Anda lihat juga di belakang saya.
Saat ini korban dari gempa bumi Cianjur ini dievakuasi atau mendapatkan penanganan.
Di lokasi parkir RSUD Sayang.
Dan baru saja Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat ini datang ke lokasi ini untuk memantau.
Bagaimana kondisi korban saat ini.
Informasi yang saya dapatkan ini memang korban belum semuanya ada di sini.
Tapi memang masih ada di beberapa rumah sakit lainnya.
Tapi pusatnya memang ada di RSUD Sayang Kabupaten Cianjur ini.
Dapat saya gambarkan pada Anda di sini.
Para korban ini memang mengalami luka antara ringan dan juga sedang.
Dan juga saat ini bahkan beberapa mendapatkan penanganan di parkiran oleh tenaga medis.
Ada yang bahkan dijahit kepalanya di lokasi kejadian.
Kemudian ada juga yang mendapatkan perawatan langsung di sini, Tiffany.
Mbak Rizka, dari kondisi di lapangan yang Anda amati,
Kalau kita lihat ada tenda di luar rumah sakit.
Artinya apakah ini bisa kita sebut bahwa korban yang terluka
Banyak sehingga memang untuk di dalam ruangan rumah sakit tidak bisa mengakomodir lagi, Rizka.
Ya, terkait data seberapa banyak korban yang ada di RSUD ini.
Ini juga tadi sudah sempat saya konfirmasi ke Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Tapi memang informasinya adalah masih terus akan diperbaharui datanya seperti apa.
Mengingat data-data ini akan terus diupdate setiap setengah jam.
Ataupun setiap 1 jam sekali, yang mana juga.
Kita tidak bisa meminta data tersebut.
Pihak Gubernur Jawa Barat juga sudah menyatakan kalau nanti akan diupdate kemudian.
Ketika memang semuanya sudah diperbaharui oleh dari beberapa pihak.
Seperti dari BPBD, kemudian juga dari Basarnas, dan juga dari pihak rumah sakit sendiri.
Namun yang bisa saya gambarkan kepada Anda, ini bukan hanya di lapangan parkir RSUD Sayang saja.
Tapi di selasar-selasar juga para korban berada di sana.
Dan mendapatkan penanganan dari tenaga medis.
Dapat saya informasikan.
Listrik sedang dalam keadaan mati.
Dan ini juga tadi yang menjadi concern dari Gubernur Jawa Barat bahwa akan berkoordinasi dengan PLN setempat.
Juga dengan Bupati Kabupaten Cianjur untuk memperbaiki atau mengaktifkan kembali listrik di kawasan ini.
Mengingat dengan tidak adanya listrik ini.
Agak kesusahan untuk melakukan penanganan terhadap.
Korban gempa, Tiffany.
Baik, Rizka, kalau saya amati di belakang Anda.
Selain korban yang harus mendapatkan perawatan medis.
Ada juga anggota keluarga atau kerabat yang menemani mereka.
Bagaimana kebutuhan terhadap masyarakat yang terdampak gempa ini?
Ya baik Tiffany, tadi juga saya sempat melihat ada yang mencari-cari anggota keluarganya di kawasan ini.
Di depan RSUD Sayang ini.
Namun memang saat ini korban gempa tidak hanya sendiri, betul, didampingi oleh pihak keluarga dan juga kerabat.
Yang sampai saat ini juga saya belum mendapatkan konfirmasi terkait kebutuhannya apa.
Mungkin setelah ini akan saya kembali konfirmasi kepada para korban terkait kebutuhan seperti apa.
Apakah sudah terpenuhi atau belum?
Tapi yang jelas penanganan secara cepat dan tepat dilakukan oleh pihak pemerintah daerah Kabupaten Cianjur.
Dan juga dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dalam perjalanan Anda menuju ke Cianjur,
Dapatkah Anda gambarkan kepada kami bagaimana kondisi di sepanjang perjalanan?
Pada saat Anda masuk, kemudian akses transportasi seperti apa?
Baik, Tiffany, kebetulan saya menuju ke Kabupaten Cianjur ini dari kawasan Kota Bandung.
Kemudian keluar tol Padalarang dan kawasan Padalarang juga terasa gempa magnitudo 5,6 ini.
Dan kemudian juga dari tadi kita sempat berpapasan dengan ambulans-ambulans berplat nomor Kabupaten Cianjur.
Menuju ke arah Bandung. Tapi saya belum bisa mengkonfirmasi apakah ambulans-ambulans tersebut.
Memang merupakan membawa korban dari gempa Cianjur ini, Tiffany.
Namun yang saya dapat gambarkan juga selain di sini, tadi di sepanjang jalan memasuki kawasan Cianjur.
Memang kondisi listrik mati, Tiffany.

Rizka, kita akan terus pantau bagaimana perkembangan.
Kondisi di Cianjur pasca gempa yang mengguncang dari Anda dan juga tim CNN Indonesia yang berada di lapangan.
Tetap waspada, tetap berhati-hati.
Selamat malam, Rizky.
Rizlia?